Kamu udah tahu kan kamu hamil?
Tapi kenapa kamu makan buah itu?
Gak ada yang makan, siapa yang makan buah ini?
Lagian juga aku gak suka buah ini.
Udah ya, Clara.
Jangan terlalu banyak sandiwara.
Kalau misalkan kamu beneran hamil.
Jadi mama sama papa bisa rujuk kembali.
Karena masa idahnya itu belum berakhir.
Jadi kalian bisa jadi suami istri lagi dong?
Iya sayang, alhamdulillah ya.
Kamu juga doain papa dan mama.
Putri akan selalu doain mama sama papa kok.
Makasih ya, sayang.
Kenapa sih Roy sama Citra bisa rujuk lagi?
Padahal aku sudah berusaha misahin mereka.
Wah, berita yang mengejutkan ini.
Selamat ya, Roy.
Selamat ya, Citra.
Kalau kalian menikah lagi nanti berarti.
Citra bisa dong nemenin suaminya Roy.
Berobat ke luar negeri nanti.
Tapi saya akan tetap di sini.
Saya akan temenin Putri.
Ya ampun, Ma.
Ngapain sih nemenin Putri?
Mendingan mama nemenin papa aja.
Dan pasti aku yakin papa juga senang.
Kalau misalkan mama nemenin papa ke luar negeri.
Terus kamu gimana?
Siapa yang bantu jaga Arsila nanti?
Udah, Mama tenang aja.
Kan ada Raja.
Raja pasti bakal jagain aku sama Arshila.
Karena kalau Citra dan Roy pergi dari sini,
Aku akan bisa bergerak lebih bebas.
Karyawan pabrik pada demo.
Bahkan ada di internet, Bos.
Sampai jadi viral seperti ini.
Udah, kamu tenang aja.
Kamu kerjakan yang lain.
Sementara saya fokus cari pinjaman dana.
Oh, udah tahu ya, Pak ya?
Berita ini ya, Pak, perusahaan.
Kenapa dimatiin ya?
Belum selesai ngomong juga.
Halo, selamat siang Pak Setia.
Begini Pak, perusahaan saya kan lagi ada masalah.
Iya, bisa nggak saya mengajukan
Ya Allah, bagaimana ini?
Gak ada yang bisa ngasih aku pinjaman dana.
Aku nggak tega kalau harus PHK semua karyawan-karyawan yang udah ikut aku ke perusahaan baru ini.
Apaan sih, aku suruh terus-terusan aja bohong.
Dibikin gak gerah apa pakai bayi-bayian kayak gini?
Capek tau gak lama-lama.
aku kayak ngasih ke padang
Siapa yang makan buah ini?
Lagian juga aku gak suka buah ini.
Udah ya, Clara.
Jangan terlalu banyak sandiwara.
Kalau misalkan kamu beneran hamil,
Karena itu sangat berpengaruh dengan kandungan kamu.
Aku emang sengaja, Putri.
Aku makan nanas ini supaya aku keguguran.
Supaya aku nggak punya bayi.
Dan itu semua karena kamu.
Aku gak mau bayi aku lahir tanpa adanya seorang ayah ya, Putri.
Aku gak tega ngelihat anak aku kayak gitu.
Dan ini semua gara-gara kamu.
Udah cukup ya Clara sandiwaranya.
Aku akan buktiin ke semua orang kalau kamu tuh adalah pembohong.
Dan satu hal lagi.
Aku gak akan biarin kamu untuk merusak rumah tangga aku.
Kamu harus bertobat.
Jangan sampai apa yang kamu lakuin ini bakal kena ke kamu juga.
Dan kamu akan menderita.
Aku akan pastiin orang yang akan menderita itu kamu, Putri.
Kenapa masalah perusahaan ini nggak ada jalan keluarnya?
Kalau seperti ini, lama-lama perusahaan aku bisa kolaps.
Mau ngapain lu? Hah?
Gue dengar perusahaan ini lagi kolaps ya?
Terus lo udah berusaha cari pinjaman dana ke mana-mana, tapi lo nggak dapet.
Ya nggak kenapa-napa sih, gue cuman mau bantuin lo doang.
Lu mau minjemin gue dana, tapi dengan syarat yang enggak-enggak kan?
Itu Mas lu datang sini.
Lo apa sih?
Jujur gue kecewa sama lo ya.
Gini, lo selalu yang mikir negatif soal gue.
Gue datang ke sini ya, gue mau bantuin lo.
Tapi.
Bukan dengan gue mau minjemin lo duit, enggak.
Tapi justru gue mau beli perusahaan ini.
Gue gak akan ngejual perusahaan gue ke siapa pun.
Apalagi ke orang kayak lu.
Oke.
iya gue bakal pergi
tapi nungguin aja ya

tujuh tahun lagi tak hidup
Seberapa

enam tahun lagi tidak boleh kayak fe conquer

Enak banget dia mau beli perusahaan yang udah susah payah gue bangun dari nol.
Gue harus tetap tenang.
Supaya gue bisa mikirin jalan keluarnya.
Kamu dan Arshila adalah kekuatan aku.
Demi kalian berdua aku gak akan pernah nyerah.
Aku akan berjuang cari jalan supaya bisa menyelamatkan perusahaan ini.
Dan membuat kamu bangga.
Kamu harus kasih kesempatan pada Raja.
Untuk memberikan perhatiannya juga pada Clara.
Biar gimana pun juga.
Clara sedang mengandung anaknya Raja.
Aku kok jadi kepikiran kata-kata Mas Roy waktu itu ya.
Kayaknya memang aku harus bicara baik-baik sama Clara.
Supaya dia mau denger.
Mama masuk ya.
Clara ke mana ya?
Di kamar mandi mungkin.